Impian berkunjung ke negeri dongeng dan bertemu peri.
Bisa Anda wujudkan lewat sebuah istana di Lembang, Jawa Barat.
Mulai dari peri buku, peri bunga, hingga peri hutan.
Para peri di taman wisata ini tidak hanya menyambut.
Namun juga mengajak pengunjung beraktivitas.
Seperti menari di taman bunga seperti ini.
Nah, di sini saya benar-benar merasakan di negeri dongeng yang sesungguhnya.
Karena para peri-peri bertebaran di mana-mana.
Dan saya ngerasa flashback ketika anak kecil berhayal dan bermimpi.
Ingin ke negeri dongeng akhirnya terwujud di sini.
Yang satu ini adalah daerah Gypsy Village.
Disambut oleh Levi dan Abena si manusia gypsy.
Di sini pengunjung akan bertemu penyihir dari dunia peri.
Ada pula spot foto instagramable di rumah khas Gypsy.
Selain itu, pengunjung juga bisa memberi makan kelinci.
Hingga menyaksikan para peri membacakan dongeng di perpustakaan mini.
Soalnya di sini banyak spot fotonya.
Terus kalau misalkan searching juga di sini.
Tempat yang direkomendasiin juga di sini.
Makanya tertarik ke sini.
Terus banyak juga spot-spot yang lain juga.
Ada yang nature-nya juga kan.
Spot di sini asik ya, karena banyak banget spot fotonya.
Terus di atas gunung juga ya banyak pemandangan-pemandangan indah.
Terutama tadi saya ngerasain ketika perjalanan ke sini.
Ya cukup.
Untuk melemaskan otak lah ya.
Kemudian kalau buat dari spot-spotnya juga bagus-bagus.
Terawat, rapih, bersih gitu.
Di taman wisata ini pengunjung tetap diharuskan mematuhi protokol kesehatan.
Mulai dari cek suhu, menggunakan hand sanitizer,
Dan selalu mengenakan masker.
Bagi Anda yang hobi berkemah.
Sebuah lokasi wisata di Desa Dolu, Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Menawarkan pengalaman berkemah.
Di tengah hutan tropis.
Terdapat pula pemandangan alam dari air terjun Sikulikap.
Untuk mengakses air terjun,
Terdapat area trekking di antara pepohonan dan bebatuan.
Terdapat sejumlah fasilitas yang disediakan untuk berfoto.
Namun karena masih dalam pandemi,
Pengunjung diimbau untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Seperti menjaga jarak, rutin mencuci tangan, dan memakai masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.